Calon pengantin dan kru prewedding meminta maaf secara terbuka di hadapan Romo Dukun Pandita Tengger.
Dan sejumlah kepala desa di Kecamatan Sukapura, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Atas kebakaran kawasan Bromo.
Didampingi pengacara, mereka datang untuk minta maaf secara terbuka di hadapan Romo Dukun Pandita Tengger.
Dan sejumlah kepala desa di Kecamatan Sukapura.
Dengan mata berkaca-kaca, Hendra Purnama, calon pengantin, meminta maaf.
Karena menyebabkan kawasan Bromo terbakar.
Baik Romo Dukun Pandita maupun kepala desa yang sekaligus mewakili masyarakat suku Tengger.
Menerima permintaan maaf tersebut.
Kami beserta teman-teman dan tentunya juga mewakili dari Saudara Andre.
Yang saat ini berada di tahanan Polres.
Ingin menyampaikan permohonan maaf yang sedalam-dalamnya.
Maaf ini kami tujukan kepada seluruh masyarakat adat Tengger, kepada
Tokoh-tokoh agama.
Intinya kita memaafkan, cuma secara moral.
Bagi pelaku harus punya tanggung jawab.
Tanggung jawab kepada dirinya sendiri tentunya.
Terus yang kedua tanggung jawab kepada alam Bromo.
Walaupun di situ tidak ada unsur kesengajaan.
Paling tidak ke depannya.
Beliau bagaimana upaya ikut memulihkan alam Bromo.
Di sisi lain, pengacara menyatakan akan melaporkan balik.
Pihak Taman Nasional Bromo Tengger Semeru atas dugaan kelalaian dari petugas.
Karena tidak adanya informasi larangan selama di kawasan Bromo.
Mustaji berharap penegakan hukum benar-benar bisa mempertimbangkan.
Ketidaktahuan klien dan adanya unsur ketidaksengajaan.
Artinya Kantin ini tidak tahu dan kalau lewat harus ada lewat Simaksi. SOP pengaman.
Iya, tidak tahu, sama sekali tidak tahu.
Sehingga kami juga akan mengambil langkah hukum nanti.
Ini kesalahan mutlak juga pada petugas TNBTS.